Dibawa si abang ke laundryan.
Dibawa ke laundry.
Ke laundry bawa mobil.
Jujur dong, Mak.
Tolong kasih tahu Mina.
Ma kasih tau Mina.
Gue benci banget ngomong kayak begini.
Ini akan nyakitin hati gue.
Mirna siap, Mak.
Mak itu nggak yakin kalau dia itu selingkuh.
Aduh, Mak, makan.
Ntar gue berubah pikiran.
Bagus ya, Dok? Iya, Dok, betul.
Betul, suara Bu Puput gak bagus.
Maksud saya betul, Dok. Kita sudah mengalihkan perhatiannya, tapi Guntur nggak bisa, Dok.
Oh iya, di sekolah Guntur itu ada kegiatan ekstrakurikuler apa aja, Pak?
Saya tidak tahu, Dok.
Oh, banyak, Dok. Ada di bidang musik, bidang olahraga.
Coba ikut sertakan Guntur di beberapa kegiatan ekstrakurikuler.
Di bidang yang mana ya, Dok?
Di bidang yang disukai, Bu.
Saya nggak tahu, Dok.
Kan bisa ditanya Guntur nanti, Bu.
Tapi nanti Guntur bisa sembuhkan ya, Dok?
Mudah-mudahan kita lihat perkembangannya nanti ya Pak ya, Bu.
Terima kasih banyak ya, Dok.
Terima kasih, Dok. Ya.
terima kasih dok
Sampai-sampai semalam aku salah ngomong sama mama.
Ya habisnya semuanya nggak jelas.
Papaku sama mamaku juga nggak jelas.
Aku tanya sama mama.
Kita itu kakak adik.
Kita itu kakak adik.
Jangan-jangan kamu sama aku kakak adik.
Nggak masuk akal kan?
Iya, pada gak masuk akal sih.
Dulu ibu pikir lu sama dia cuma berteman doang dari kecil.
Akrab biasa, berteman doang.
Siapa yang tahu bakal serius begitu?
Jangan sampai ya, Pi.
Gara-gara lu berhubungan sama si Andri, ibu sama bapak bercerai.
Kalau mau berteman doang, silakan.
Tapi kalau mau lebih dari itu, enggak.
Aku pulang dulu.
Dibawa si abang ke laundryan.
Jadi mobil lo dicuci, dibawa ke laundry.
Bukan. Si abang ke laundry bawa mobil.